Bakso menjadi salah satu kuliner yang bisa menggugah selera.
Kelezatan kuliner ini akan terasa semakin nikmat disantap jika diberi sambal yang banyak.
Tapi tidak dengan bakso yang satu ini ya.
Karena bakso ini sudah diberi potongan cabai.
Banyak pembeli yang memberi julukan bakso ini bakso corona.
Inspirasinya dari mana?
Ya pas kebetulan dari waktu pandemi, waktu adanya pandemi ya kepikiran buat bikin bakso ya kayak corona gitulah.
Apa namanya yang jadi ciri khas apa nih? Kalau saya lihat ada cabai-cabainya ya.
Ya itu cabai-cabainya sama bentuknya yang unik, beda dari bakso yang lain, ada ya geringgil-geringgil gitulah.
Kayak virus corona gitu lah, makanya disebutnya orang-orang bilangnya bakso corona gitu.
Dikuah bisa, ditusuk juga bisa.
Sensasi menggigit potongan cabai yang menyatu dengan adonan membuat menyantap bakso ini semakin nikmat.
Satu bakso pedas ini dibanderol Rp10.000.
Kalau dari rasanya sih nggak terlalu liat ya.
Ini gampang untuk dikunyah.
Rasa sapinya kerasa banget di bakso ini.
Sama kalau kita bicara kuahnya, bumbu penyedapnya kerasa banget.
Tapi ini enak sih menurut saya.
Saya mau lanjut habisin makan bakso ini.
Dari yang awalnya hanya satu gerobak pada pertengahan 2020, kini sang pemilik sudah memiliki 5 gerobak.
Kini bakso pedas ini tengah digandrungi karena memiliki bentuk yang unik.
Enggak, aku baru ke sini.
Kenapa beli ini, Teh?
Ya dari teman tahu enak katanya.
Jadi disuruh ke sini.
Selain bakso corona, di Bandung ada juga bakso dengan penyajian yang unik.
Bakso kocok ini tersedia di sebuah rumah makan di kawasan Lombok, Kota Bandung.
Para pembeli yang datang akan memilih menu bakso sendiri yang
sendiri yang nantinya akan dikocok
Pilihan baksonya beragam.
Mulai dari bakso urat.
Cincang, hingga telur.
Nah, ambil yang banyak yuk.
Bakso akan direbus terlebih dahulu.
Setelah itu bakso akan dicampur.
Dengan bumbu cabai merah cair.
Dan juga cabai bubuk.
Setelah dikocok, menu ini bisa disantap.
kalau ditanya rasanya
Rasanya udah pasti pedes.
Tadi Anda lihat sendiri campuran dari
Kuah merah dan juga cabai bubuknya.
Menyatu menjadi satu.
Tapi selain rasa pedas yang membara,
Kerasa banget, ngiler ya.
Bascok ini memiliki sejumlah
Varian rasa dengan tingkat kepedasan.
Yang bisa diatur.
Tingkat kepedesan kebetulan kita menyajikan.
Juga ada beberapa tambahan bumbu nih, Kak.
Jadi misalkan bumbu.
Kalau misalkan kita pesennya asam manis.
Itu bisa ditambahin juga.
Dengan bumbu cabai kering.
Rasa yang pedas dan tanpa kuah.
Membuat bakso kocok ini digemari.
Ini pertama kali sih buat saya.
Nggak ada kuahnya, unik sih.
Rasanya pedas sih.
Cuman enak buat saya.
Satu porsi bakso kocok pedas ini.
Dibanderol dengan harga Rp26.000.
Bagi Anda penggemar makanan pedas,
Aneka bakso tadi bisa jadi pilihan ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bandung, Jawa Barat.